Ini udah zaman modern ya. Lagi zaman sekarang itu banyak banget jamaah itu.
Udah pada kritis. Itu yang pertama. Yang kedua, sekarang.

ya udah minta sama yang belum bayar

Jelasin, Ri, ya. Banyak banget sekarang kerjaan apa pun.
ya udah kalau gitu masih itu berdua aja yang bayar

Naon? Uang bisnya, Bu. Oh, uang bisnya, kela. Ini nih. Bu, masih kurang. Kan 700, ini 500, Bu. Ya udah minta sama yang belum.
Bayar. Bu Haji gimana sih? Kan tadi udah dibilang ya nggak mampu nggak bayar. Iya, Bu. Terus.
Yang ngajak siapa? Kita. Ya udah kalau gitu mas itu berdua aja yang bayar. Ya udah saya buru-buru ini takut keburu mulai ya. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, untuk semua jamaah-jamaah yang sangat-sangat saya hormati di sini.
Hari ini saya ingin berbicara tentang gibah.
Aneh ya.
Di dunia ini udah terlalu mudah untuk kita berbicara tentang keluarga kita sendiri.
Saudara kita sendiri, apalagi yang seiman.
Entah seorang adik berbicara tentang kakaknya.
Anak berbicara tentang orang tuanya.
Itu udah jelas-jelas sangat-sangat dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan itu semua sudah tertulis di surat.
Al-Hujurat ayat.
Dan janganlah sebagian kamu saling menggunjing dengan sebagian yang lain.
Dan janganlah sebagian kamu itu menggunjing sebagian yang lain.
Sukakah salah seorang dari kalian itu memakan bangkai saudara kalian yang sudah mati?
Pasti kalian semua akan merasa jijik, iya kan?
Jadi saya sangat-sangat berharap bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan saya juga, saya yakin semua orang yang ada di sini itu tahu.
Allah itu maha penerima taubat kita semua.
Lagi Maha Penyayang.
Dan satu hal lagi.
Saya sangat khawatir sekali dengan yang terjadi di generasi muda kita saat ini ya.
Tidak bisa melanjutkan hidupnya kembali.
Tidak punya semangat hidup lagi.
Hidup yang sia-sia begitu saja.
Jadi saya benar-benar sangat-sangat berharap.
Kita semua di sini ya, kita semua bisa mengingatkan.
Akalmu di atas nafsu.
Untuk gunakanlah akalmu di atas nafsumu.
Dan selalu bertakwa kepada Allah.
Dan selalulah bertakwa kepada Allah SWT.
Jadi saya akhiri dulu tausiah kali ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Iya Pak, saya benar-benar minta maaf Pak.
Baik, baik, baik, baik, Pak.
Nanti saya akan atur schedule-nya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf, Pak, saya mau menyelesaikan urusan administrasinya, Pak.
Oh, pembayaran ya? Boleh, boleh, boleh.
Silakan ditandatangan di sini, Pak. Maaf ya.
Ini uang 30 juta, Pak.
Oh, nggak usah.
Insya Allah pas.
Dan Ustadz Raihan pasti ikhlas nerimanya.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Nggak salah, Din.
Salah apanya?
Ini tuh harga.
Standar paling rendahnya Pak Ustadz.
Dan Pak Ustadz nggak pernah keberatan tuh.
Gue masih mau nanya.
Ya kalau mau nanya langsung aja ke Pak Ustadz.
Gak usah sama saya.
Apaan sih lo manggilnya begitu, Bat?
Manggil nama aja.
Gue boleh nanya gak?
Lu tau ikhlas kan?
Ya tau lah.
Ikhlas itu tanpa pamrih.
Ini asisten lo salah ngertiin, Han.
Meskipun dibayar 30 juta.
Terus masalahnya di
Gimana?
gak ada sih
Cuman kok dakwah jadinya kayak dagang ya?
Gak gitu, Ri.
Nih gue jelasin ya.
Selama ini gue dakwah, gue tausiah di masjid mana pun, di mana pun itu, gue nggak pernah minta.
Minta honor berapa?
Harus dibayar berapa juga.
Gue gak pernah.
Tapi yang jelas intinya gue tidak pernah melarang siapa pun.
Kalau misalnya ada orang yang mau infak atau mau menyumbang apa pun.

Jadi lo paham kan?
Eh, udah pulang, Mi?
Abi ini rapi banget.
Ada undangan tausiah.
dibilang kita bidannyah deh

Panti jompo terus atuh abi teh.
Abi teh tausiah di tempat elit.
Kayak di hotel, di Masjid Agung.
Boleh kan tausiah di tempat-tempat begitu?
Ya biar uang transportnya aja lebih gede.
Yang namanya dakwah itu.
Bukan hanya urusan duniawi.
Ini urusan akhirat.
Tapi kita tuh masih di dunia, Abi.
Bukan di akhirat.
Apa lagi sih?
Lu jahat lo.
Tuh Ustadz Rehan.
Lo anggap lumpuh?
Pintu mobil lo bukain.
Semuanya lo layanin.